Memasuki libur panjang Lebaran 2023, Taman Rekreasi Trans Studio Cibubur di Bogor mulai dipadati pengunjung.
Sejak dibuka pukul 11 siang, antrian pengunjung yang ingin menikmati libur Lebaran sudah mulai terlihat.
Di taman rekreasi ini setidaknya ada 18 wahana yang dapat dicoba oleh pengunjung, baik orang dewasa maupun anak-anak.
Nah, di sini saya akan mencoba beragam permainan yang menguji adrenalin.
Salah satunya bumerang hypercoaster.
Permainan menguji adrenalin ini akan membawa pengunjung untuk berputar dengan kecepatan yang sangat tinggi.
Di wahana ini pengunjung dapat berteriak sekuat tenaga untuk melepas penat.
Wah, rasanya seru sekali.
Tak hanya bumerang hypercoaster, saya juga mencoba wahana Zombie War.
Di wahana ini, pengunjung akan diajak untuk menghadapi para zombie yang ganas.
Para pengunjung akan dibekali senjata laser untuk mengalahkan para zombie.
Nah, untuk menikmati wahana ini, pengunjung harus menyiapkan nyali karena para zombie akan muncul tiba-tiba dan menyerang dari segala sudut.
Seru banget, pemirsa.
Zombie World ini bisa menjadi salah satu wahana yang bisa dipilih untuk berlibur bersama keluarga.
Tapi nggak hanya ini aja, banyak sekali.
Wahana-wahananya juga yang ramah anak.
Nah, apa saja wahana-wahana tersebut? Yuk ikut saya.
Salah satu wahana yang paling banyak diminati pengunjung adalah Formula Kart.
Di wahana ini pengunjung akan diajak untuk merasakan arena balap dengan trek panjang, memutar, dan penuh belokan.
Bagi yang suka tantangan, di wahana ini pengunjung bisa saling salib bahkan drifting dengan kecepatan mencapai 11.000 RPM melewati tikungan tajam.
Nah, wahana ini ramah untuk anak juga loh.
Arena dilengkapi dengan keamanan yang baik dan orang tua juga bisa ikut mendampingi.
Mobilnya kenceng banget, jadi seru banget.
Aku baru pertama kali ngebut juga sih bisa mengekspresikan.
Kalau di jalan kan nggak bisa kebut-kebutan, kalau di sini bisa.
Tapi mau nyusul kakak nggak ketemu.
Kayaknya dia di depan banget.
Tak hanya wahana yang memicu.
Ini juga menyediakan wahana edukasi anak, yaitu Science Center.
Jika lelah, para pengunjung bisa beristirahat sambil menikmati beragam pertunjukan yang seru.
Dan pastinya disukai anak-anak.
Khusus untuk libur Lebaran ini, Trans Studio Cibubur juga akan menyuguhkan pertunjukan.
Yang akan memberikan petualangan seru bagi anak untuk menikmati libur Lebaran yang panjang.
Aku spill-spill dikit boleh ya?
Tapi biar pengunjung juga tetap penasaran.
Jadi kita tuh punya special performance untuk Lebaran.
Itu adalah Aladin akan berpetualang dan berteleportasi ke dunia dinosaurus yang seru dan menegangkan.
Gak kebayang kan? Penasaran kan?
Makanya harus datang ke Trans Studio Cibubur untuk ngelihat langsung kayak apa sih Aladin kalau ke dunia dinosaurus.
Itu bakal seru banget sih.
Untuk menikmati beragam wahana yang seru ini, pengunjung harus merogoh kocek sebesar Rp325.000 per orang.
trans studio dan cnn indonesia adalah dunia yang paling menarik
Adalah dua perusahaan di bawah naungan CT Corp.
Siti Badriah, Edwin Arman, Jakarta.